Yang paling terpenting dia adalah seorang ibu dengan 3 orang anak dan dia adalah tulang punggung dari keluarga.
Dia nggak mungkin ke mana-mana.
Namanya Nikita Mirzani paling gampang Anda cari, dan kalau mau mencari dia lebih mudah.
Karena tidak susah untuk mencari Nikita Mirzani. Tidak mungkin.